Indonesia meneruskan presidensi G20 dari Italia.
Untuk pertama kalinya, Indonesia akan memegang presidensi G20 pada tahun 2022.
Penyerahan presidensi tersebut dilakukan pada sesi penutupan KTT G20 Roma.
Yang berlangsung di La Nuvola, Roma, Italia pada Minggu waktu setempat.
Perdana Menteri Italia Mario Draghi secara simbolis menyerahkan palu kepada Presiden Jokowi.
Presiden Jokowi kemudian mengetukkan palu tersebut.
Presiden menjelaskan selama presidensi G20, Indonesia akan mendorong upaya bersama.
Untuk pemulihan ekonomi dunia dengan tema besar Recover Together, Recover Stronger.
Presiden secara langsung mengundang para pemimpin dunia yang hadir.
Untuk melanjutkan diskusi pada KTT G20 di Indonesia.
Yang rencananya digelar di Bali pada 30 dan 31 Oktober 2022.